Sekelompok pemuda yang tengah berkumpul di kawasan Bintaro Pondok Aren.
Pada Senin malam kocar-kacir melarikan diri.
Begitu mengetahui kedatangan petugas Satpol PP Kota Tangerang Selatan melakukan razia.
Razia dilakukan dalam rangka penegakan aturan selama penerapan PSBB.
Razia ini menyasar ke sejumlah tempat usaha yang buka di malam hari.
Dengan pengeras suara, petugas menyerukan himbauan agar warga tetap di rumah, tidak berkerumun.
Jaga jarak, memakai masker, serta rajin mencuci tangan.
Razia dilakukan di 11 kelurahan di Kecamatan Pondok Aren.
Masa belajar di rumah yang ditetapkan pemerintah justru dimanfaatkan sebagian pelajar.
Dengan melakukan balap liar di kawasan bekas jalan tol di Kecamatan Jabon, Sidoarjo, Jawa Timur pada Senin sore.
Alhasil polisi mengamankan ratusan pelajar beserta kendaraan roda 2.
Dari kurang lebih 195 unit kendaraan, kalau dihitung orangnya itu kurang lebih 350 orang.
Itu berlomba-lomba melakukan kegiatan aktivitas balapan liar di Jabon.
Para pelajar ini langsung dibawa menuju Mapolresta Sidoarjo.
Untuk diberikan pengarahan, pendataan, dan ditilang bagi yang tidak memiliki surat-surat kendaraan bermotor. Nggih. Bu kuwi jenenge?
Sementara itu petugas gabungan dari unsur TNI, Polri, dan Satpol PP di Banyuwangi, Jawa Timur.
Berpatroli dengan membawa keranda jenazah untuk membubarkan warga yang masih berkerumun pada Senin malam.
Keranda jenazah ini sengaja dibawa berkeliling untuk mengingatkan masyarakat agar lebih sadar akan bahaya virus corona.
Razia dilakukan di sejumlah titik seperti warung makan hingga warnet yang masih dipenuhi pemuda yang bermain game online.
Tim Liputan, CNN Indonesia.